Tapi aku takut, Roy.
Aku takut nanti Citra tahu bagaimana.
Aku sama Citra sekarang sudah bercerai.
Jadi nggak ada yang bisa ngalangin kita lagi.
Aku udah bebas sekarang.
aku udah bebas sekarang
Mona itu mau pergi gara-gara lu.
Udah lah, mendingan lo gak usah banyak ngomong.
Mona mau pergi ya.
gak ada avoidance
aku mau pergi
gak ada jasmine
Karena Diego kesal kamu membatalkan pernikahan itu.
Iya, Mona. Kamu jangan pergi sama Diego.
Ke mana pun kamu pergi, aku temenin.
Asalkan jangan sama Diego.
Terserah kamu, Mona.
Kamu mau pergi sama aku atau mau sama mereka?
Semua keputusan itu ada di tangan kamu.
Ya Allah, aku harus bagaimana?
Aku gak percaya sama Diego.
Kalau bayi aku tuh masih hidup.
Tapi aku juga penasaran.
Gimana kalau bayi aku dan raja memang masih hidup?
Aku ingin bayi kami masih hidup.
Ini demi baik kita.
Enggak, kamu nggak boleh pergi sendiri.
Aku gak mau.
Aku akan temenin kamu ke mana pun kamu pergi sama Diego.
Pokoknya aku akan pergi.
Dan aku minta sama kalian.
Tolong jangan khawatir.
Aku bisa kok jaga diri.
Dan aku harus pergi dengan Diego.
Kamu gak boleh pergi.
Aku harus pergi.
Dan kalau misalkan kalian masih ngikutin aku.
Aku gak akan maafin kamu.
Gak mungkin Diego gak kesel karena Mona batalin pernikahannya.
Kayaknya ada yang gak beres.
Raja, Raja, Raja, tar dulu.
Tadi lu gak denger apa yang Mona bilang?
Kalau kita sampai ngikutin dia,
Mona bakal benci sama kita berdua.
Udah gak usah dengerin Mona. Ayo.
Kamu kenapa di sini?
Gue udah sadar sekarang.
Kalau aku nggak bisa ngelupain.
Tapi aku takut, Roy.
Aku takut nanti Citra tahu.
Aku sama Citra sekarang sudah bercerai.
Jadi nggak ada yang bisa ngalangin kita lagi.
Aku udah bebas sekarang.
Atau jangan-jangan Bu Andi sengaja ya?
Dia sengaja bikin aku cerai sama Mas Roy.
Bodoh sekali Diego.
Bagaimana Diego bisa kasih tahu kalau
Bayinya Mona itu masih hidup.
Anak siapa yang masih hidup, Bu?
Emangnya Mona pernah punya anak?
Udahlah, mendingan lihat dulu bayinya ya.
Baru nanya-nanya lagi ntar.
Kamu tuh udah gila.
Dan kamu udah bikin aku gila kayak gini, jadi kamu harus tanggung jawab.
Dulu lepasin sini.
Kamu harus nurut sama.
Kalau kamu mau ketemu dia.
Kamu harus nurut sama perintah.
Udah nyetir yang bener.
Nggak usah ikut campur.
Tenang aja, Pak.
Ya Allah, tolong lindungi hamba.
Raja, Raja, kita harus jaga jarak dari mereka.
Jangan sampai terlalu dekat.
Gue takut Mona diapa-apain sama Diego.
Mona itu bukan putri.
Mona itu mirip kayak Putri, Wak.
Gue gak bisa bedain.
Tapi Raja, kita berdua lihat sendiri.
Kalau jenazah Putri itu udah dikubur.
Iya, gue tau.
Gue gak bisa maafin diri gue sendiri, Wak.
Itu salah gue.
Sampai anak gue dan Putri nggak ada.
Gak bisa maafin diri gue sendiri.
Suami dan ayah macam apa?
lo jangan nyalain diri lo sendiri
Ya.
Aduh, kok Mona sih?
Citra, kamu tuh salah denger.
Tadi saya yakin saya dengar kalau Bu Andis bilang Mona pernah punya anak atau gimana gitu.
Iya, jadi gini.
Yang baru saja melahirkan itu.
Dia pikir bayinya itu sudah meninggal karena dia melahirkannya secara prematur.
Tapi ternyata bayinya itu masih selamat.
Sorry, sorry, tadi saya dengernya kayak Mona gitu sekilas.
Alhamdulillah kalau Mona mah anak baik-baik.
Dia gak pernah macem-macem.
Kalau papanya Mona ke mana ya? Kok saya nggak pernah lihat?
Iya, suami ibu.
Suami saya sudah meninggal.